Lebih dari satu bulan warga kampung Leuwi Bengkong, Leuwi Sadeng, Kabupaten Bogor dilanda kekeringan.
Sejumlah areal persawahan mengering termasuk sumur warga dan sejumlah mata air.
Akibatnya warga terpaksa mengambil air serta beraktivitas di sungai.
Kawasan Bogor mulai dilanda kekeringan.
Seperti yang terlihat di Kampung Leuwi Bengkok, Desa Sadeng, Kecamatan Leuwisadeng, Kabupaten Bogor, Senin siang.
Sejumlah warga nampak beraktivitas di aliran Sungai Cisadeng.
Seperti mandi dan mencuci.
Karena sebagian sumur warga dan sejumlah mata air di kawasan tersebut telah mengering.
Sebulan lah, sebulan kurang lebih lah. Sebulan ya. Jadi warga ambil air minum dari mana, Pak? Dari kadang-kadang isi ulang gitu airnya. Isi ulang. Iya. Untuk sumur sendiri gimana? Kering atau gimana? Kering, Pak. Kalau di sini kan kalau gali sumur ya mentok ke cadas ini, Pak, datar-datar permukaan tanahnya sedikit, tipis ya. Sedikit. Belum adanya pasokan air bersih dari pemerintah kabupaten.
Membuat warga terpaksa membeli air bersih dengan galon untuk dikonsumsi.
Jadi selama ini belum ada bantuan, Bu?
Ini kalau musim kemarau kan sering kena. Iya.
Sementara itu lebih dari sepekan kondisi bendung di Katulampa Bogor.
Nyaris mengering dengan debit air di bawah 0 cm dari batas normal 50 cm.
Akibatnya petugas terpaksa membagi jatah pasokan irigasi.
Untuk memenuhi kebutuhan air persawahan.
Petugas menjatah debit sebanyak 2.000 liter air per detik.
Sementara sisanya dialirkan ke jalur Ciliwung dengan arus 100 liter per detik.
Demi menjaga biota Sungai Ciliwung.
Kebetulan tidak mengganggu, hanya kekurangan air untuk kawasan yang mengairi kawasan Kota Bogor.
Depok dan Jakarta.
Sementara kami terus monitor apabila hujan turun di kawasan puncak.
Yang kita harapkan.
Dua penambahan di debit Kali Baru yang kurang banyak.
Kekeringan di sepanjang hulu Ciliwung ini dapat mengancam pasokan air.
Untuk kebutuhan PDAM Kota Bogor, Depok, dan Jakarta.
Tim Liputan, Transmedia.